Udah sana masuk.
Saya harap Kang Inin mengerti.
Harus mengembalikan handphone pemberian dari Kang Inin.
Kalau gitu saya permisi, Kang.
Jodohin aku sama.
Apaan sih, Tut? Ah.
Assalamualaikum, Bos Kos.
Dari rumah ini.
Oh. Kumaha dagangan kamu? Seep.
Punten bos kos, uang komisi dari Wasain boleh cuy ambil gak?
Boleh atuh cuy, itu kan uang kamu.
Cuy teh perlu buat nyari kontrakan.
Memangnya Mimin teh udah boleh tinggal di Ciraos?
Ayo, ayo. Ayo, Bos.
Bukan dari rumah Kang Inin.
Ngobrolnya juga cuma sebentar.
Alhamdulillah. Ya udah tuh bawa masuk. Iya coba, Bos. Punten. Pak Ustadz, emangnya kalau misalnya orang yang habis diruqyah
Bukan bagian dari rukyah. Itu inisiatif Kusoy saja.
Kalau Bu Clara, Bu Iin, Bu Yola, Popon mau lihat lagi Ruqyah, besok kita ruqyah lagi datang.
Kalau perlu tiap malam.
Saya senang boleh lihat Pak Tatang di Rukiah, Pak Ustadz.
Saya jadi tahu cara merukiah orang.
Iya, Popon juga seneng. Popon baru kali ini lihat orang yang dirukiah.
Saya mah sudah merukyah ratusan orang.
Dari mulai yang stres berat sampai yang stres ringan.
Sekarang mah sudah saatnya saya ajarkan Kusoy.
saya sudah berusaha untuk mencari kusoi

Sampai jumpa.